Kami terhubung dengan rekan kami di koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Petamburan.
Bisa Anda gambarkan terlebih dahulu terkait dengan bebas bersyarat Rizik Syihab ini.
Kalau pernyataan dari Rizik akan menjadi status tahanan kota.
Ya, halo, selamat siang Hera.
Mungkin dapat kami informasikan bahwa saat ini kawasan Petamburan
Atau lebih tepatnya di kawasan di sekitar kediaman dari Habib Rizik Syihab ini.
Memang kita lihat bahwa memang setelah didatangi sejumlah pendukungnya yang ingin mengucapkan selamat dan juga ingin bertemu.
Tapi memang sampai sejauh ini belum ada agenda atau rencana agenda akan adanya ceramah.
Ataupun juga kegiatan yang akan dilakukan oleh Habib Rizik Syihab bersama juga dengan para pendukungnya.
Adapun kami mendapat informasi dari kuasa hukum Rizik Syihab.
Bahwa nantinya akan ada acara syukuran yang akannya diikuti oleh keluarga dan juga kerabat dekat saja.
Ada pun juga tadi Rizik Syihab tadi tiba.
Di sini langsung disambut oleh salawat dan juga rebana.
Dan langsung bertemu dengan pihak keluarganya.
Juga disambut dengan sejumlah koleganya yang memang sudah menemani sejak lama.
Nah, memang tadi Rizik Syihab sendiri sempat memberikan konferensi pers yang ditayangkan melalui kanal YouTube.
Persaudaraan Front Persaudaraan Islam sendiri.
Dia mengatakan apresiasi setinggi tingginya.
Terutama pada istrinya dan anak anaknya, ya, tujuh putrinya.
Di mana mereka dengan setia terus mendukung Rizik Syihab selama dia mengikuti proses pemeriksaan.
Persidangan, divonis, bahkan sampai akhirnya mendapatkan pembebasan bersyarat.
Dan perlu diketahui juga memang istrinya adalah merupakan penjamin pembebasan bersyarat yang akhirnya diperoleh oleh Rizik Syihab.
Selain itu juga apresiasi juga dilayangkan oleh Rizik Syihab kepada sejumlah kolega-koleganya.
Rekan seperjuangannya yang memang rutin mengadakan rapat untuk bagaimana.

Membuat atau memperurus proses pembebasan bersyarat ini.
Di antara lain dia menyebut nama seperti Sheikh Yusuf Marka.
Terus kemudian Kiai Haji Buya Ahmad Kurtubi.
Yang memang proses pembebasan bersyarat ini sengaja memang tidak dibocorkan kepada pihak terlalu banyak.
Untuk menjaga supaya memang tidak sampai ada pelanggaran yang dilakukan setelah menerima pembebasan bersyarat.
Karena memang Rizik Syihab mengatakan sendiri apabila nanti dia diketahui atau kedapatan melanggar pembebasan bersyarat ini,
Dia akan langsung dijebloskan lagi ke dalam penjara tanpa mendapatkan remisi.
Dan harus menyelesaikan sisa masa tahanannya itu sendiri.
Selain itu juga mengucapkan apresiasi kepada tim kuasa hukumnya yang telah berjuang.
Sejak sampai di pemeriksaan BAP, sidang, vonis.
Bahkan sampai akhirnya mendapatkan kasasi dari Mahkamah Agung.
Di mana vonisnya selama 4 tahun akhirnya dipotong menjadi 2 tahun.
Sehingga setelah menjalani kurang lebih 1 tahun, dia akhirnya bisa mendapatkan pembebasan bersyarat.
Yang sebagaimana ditentukan oleh Kemenkumham itu sendiri.
Dan selain itu terakhir dia juga mengapresiasi kepada seluruh umat yang telah mendukungnya.
Dan memberikan doa kepada dia sehingga dia tetap bisa semangat melewati atau masa penahanannya sendiri.
Adapun Rizik Syihab menyampaikan bahwa dia terus akan memperjuangkan kebaikan.
Dan juga menegaskan bahwa negara ini masih tetap membutuhkan revolusi akhlak.
Untuk menghadapi segala kezoliman dan juga kecurangan, kebohongan yang saat ini terus melanda negeri ini.
Nah, terkait dengan pertanyaan soal Heranov sendiri yang mengatakan bahwa dia akan menjadi tahanan kota dan bagaimana.
Memang hal itu sendiri sudah diatur dalam Peraturan Menteri Hukum dan HAM Hak Asasi Manusia Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 2020.
Tentang perubahan kedua atas Peraturan Menteri Hukum dan HAM Asasi Manusia Nomor 3 tahun 2000.
Tentang syarat dan tata cara pemberian remisi, asimilisasi, cuti mengunjungi keluarga, pembebasan bersyarat.
Cuti menjelang bebas dan cuti bersyarat.
Yang disampaikan juga oleh Kepala Bagian Humas dan Protokol Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kemenhub Rika Aprianti.
Dan memang dalam hal ini memang ada sejumlah persyaratan yang sudah dipenuhi oleh Rizik Syihab.
Sehingga dia bisa memperoleh pembebasan bersyarat, tapi memang juga ada sejumlah peraturan yang harus ditaati.
Supaya memang dia tidak sampai mendekam lagi atau kembali ditahan oleh pihak yang berwenang.
Dito, di tengah pandemi ini apakah ada informasi dari Anda di lapangan?
Apakah ada serangkaian agenda dari Rizik?
Beserta dari orang yang menjadi pengikutnya di sana, apakah ada agenda mungkin dalam waktu dekat?
Mengingat ada juga prokes harus diterapkan dalam tengah pandemi ini. Dito.
Ya betul, memang untuk sampai kita ketahui memang saat ini kasus COVID-19 terus menanjak.
Dan memang untuk itu memang sejumlah kegiatan memang saat ini terus dibatasi.
Salah satunya memang untuk berkerumunan dan juga menggunakan masker kembali di luar ruangan.
Tapi memang informasi terakhir kami peroleh.

Diterima oleh Rizik Syihab ini sendiri. Selain itu juga Rizik Syihab juga dalam konferensi persnya juga mengatakan bahwa alasan mengapa dia mendapatkan bebas bersyarat juga tidak sengaja tidak diumumkan kepada publik atau kepada masyarakat.
Meskipun sudah diketahui sebelum-sebelumnya, adalah memang supaya menjaga proses ini.
Supaya sangat hati-hati, supaya tidak sampai terjadi pelanggaran.
Ataupun memberikan alasan kepada pihak berwenang untuk kembali dapat menahan Rizik Syihab.
Oleh karena itu mereka sangat berhati-hati dan salah satunya yang mungkin akan mereka hindari adalah
Kerumunan orang karena memang kita ketahui pendukung yang sangat banyak.
Dan oleh karena itu memang.
Rizik Syihab juga mengimbau kepada mereka untuk bersabar, kita akan terus berjuang.
Mereka akan terus berjuang maksud saya, tapi untuk sementara.
Juga minta waktu supaya dia bisa berkumpul bersama keluarganya lebih terdahulu.
Setelah berbulan-bulan berada di tahanan.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia, ada Arya Dita Utama langsung dari Jakarta.